Yang memperlihatkan aksi komunitas sepatu roda meluncur bebas di kawasan Jalan Gatot Subroto, Jakarta Pusat menuai kritik.
Dari warganet karena dinilai tak pantas dan membahayakan pengguna jalan lain. Belakangan diketahui mereka adalah rombongan atlet sepatu roda yang sedang

Tersebut. Ini tentunya tidak dibenarkan dari aturan yang ada, mengacu kepada Undang-Undang ya nomor 29 tahun 2009 tentang lalu lintas dan angkutan jalan, bahwa jalan raya itu tidak diperuntukkan untuk kegiatan bersepatu roda.
Menanggapi aksi viral dan berbahaya yang dipertontonkan komunitas sepatu roda.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria pun melarang para pemain.
Sepatu roda melintas di jalan raya.
Menurutnya, pengguna sepatu roda tidak sepatutnya menggunakan jalan raya sebagai arena karena sangat berbahaya.
Jangan di jalan raya yang dapat membahayakan teman-teman sendiri pengguna sepatu roda ya.
Kami mendapatkan masukan dari masyarakat agar diberitahu.
Dan melalui media ini kami beritahu pada masyarakat pengguna sepatu roda agar menggunakan tempat-tempat yang disediakan.
Riza juga meminta pengguna dan pencinta sepatu roda menggunakan fasilitas olahraga.
Agar tak membahayakan pengguna sepatu roda dan orang lain.
Tim Liputan CNN Indonesia.